Yuk buka rekening saham. Download aplikasi Motion Trade sekarang.

Masuk dapur rekaman malah masuk penjara. Mau? Lan, Lan, kamu tuh bego apa tolol sih? Ya enggak dengan tangan kita lah. Kita lakukan dengan cara halus. Gimana? Maksudnya gimana sih? Kita santet aja dia. Aku yakin.
Maksud kalian ingin membunuh perempuan itu? Iya, Mbah. Karena kalau dia masih ada, dia akan menghambat.
Berapapun saya akan bayar, asal Bapak bisa memenuhi keinginan saya. Baik, baik, Lis. Akan Mbah turuti. Artis penyanyi dangdut meninggal. Diduga karena santet. Jadi si Yuyun benar-benar meninggal. Elis. Halo, Lan. Yuyun meninggal. Masa secepat itu sih? Waduh, Mbak Wiryo emang.
Udah gak punya saingan lagi dong, Lan. Terus rencana kita apa sekarang? Aku yakin Johan pasti memilih aku.
Karena kan aku udah gak punya saingan.
Oke, kalau gitu gini.
Kamu persiapkan diri kamu baik baik.
Dan tempel terus si Pak Johan itu.
Dia itu kan produser yang royal sama artisnya.
Aku yakin dia pasti akan milih kamu.
Aku kan sudah melakukan yang terbaik buat dia.
Aku akan jadi penyanyi dangdut yang terkenal, Lan.
Aku akan terkenal.
Aku akan jadi orang terkenal.
Aku akan banyak uang. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim.
Aku yakin pasti dia nyantet dia.
Matinya aja nggak wajar.
Iya, karena di sekeliling tubuhnya banyak benda tajam.
Ada silet, ada paku, ada beling.
Pasti ada yang sirik sama dia.
Yuyun itu kan lagi naik daun.
Iya. Kasian banget ya.
Kalau si Yuyun masih hidup.
Dia akan menjadi penghambat untuk karir
Udahlah, tenang aja.
Si Yuyun tuh gak ada apa-apanya dibanding kamu.
Tampilan suara dia itu bagus.
Kamu harus pikirkan gimana caranya supaya dia nggak ada apa-apanya dibanding aku.
Nanti aku pikirin deh. Oke.
Ambilin minum.